Satuan Reserse Kriminal Polres Metro Jakarta Barat.
Di mana pelaku melakukan pemerasan terhadap penumpangnya.
Sesaat sebelum memasuki Polres Metro Jakarta Barat.
Pelaku ditangkap di kawasan Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Setelah polisi berkoordinasi dengan penyedia layanan taksi online.
Kejadian bermula saat korban memesan taksi online.
Dari pusat perbelanjaan di kawasan Tanjung Duren.
Pelaku meminta korban mentransfer uang sebesar 100 juta rupiah.
Berkolaborasi dengan rekan-rekan dari Grab.
Karena menyangkut dengan personil yang ada di Grab.
Akhirnya kita melakukan upaya.
Penangkapan di wilayah Jakarta.
Tepatnya di Cempaka Putih.
Yang bersangkutan melakukan pemerasan.
Pada saat perjalanan dari arah.
Penyebutan awal di Mall Soho.
Yang ada di Sentapak.
Yang rencana akan kembali ke kediamannya.
Korban sempat mengunggah kisah yang dialaminya.
Dan mendapat banyak komentar dari warganet.
Tiba-tiba sopir taksi online memintanya mentransfer uang.
Dan meminta bantuan, tetapi tak ada pengendara.
Yang membantu hingga ia ditangkap pelaku.
Korban pun berontak ketika dibawa kembali ke dalam mobil.
Mentransfer uang 100 juta rupiah.
Korban akhirnya berhasil keluar lagi dari mobil.
Dan loncat dari tepi tol yang cukup tinggi.
Korban pun ditolong warga sekitar.
Untuk memantau kasus ataupun juga perkembangan.
Polisi, jadi pelaku ini menculik, menganiaya juga memeras penumpangnya sebesar 100 juta rupiah. Bahkan diketahui juga saat kejadian pelaku ini sempat
Ini ia katakan kepada pengendara lain.
Yang sedang bongkar muat barang.
Atau dijerat dengan pasal 368 KUHP.
Masih terus melakukan pendalaman.
Termasuk juga melakukan pemeriksaan singkat.
Jadi penculikan itu berawal ketika korban ini.
Memesan taksi online dari sebuah pusat perbelanjaan.
Kemudian juga pelaku ini.
Tetapi ditolak oleh korban.
Yang seharusnya ketika sopir ini.
Kemudian dalam perjalanan ini.
Akhirnya korban ini nekat untuk meloncat.
Ternyata ia sempat melarikan diri karena memang.
Nah, saat inilah ia sempat meminta bantuan.
Kepada pengendara lain yang ada di lokasi.
Tetapi sempat dibilang oleh pelaku.
Tetapi disanggah oleh korban.
Ini diketahui memang dari penyedia layanan.
Francisco dan juga saudara, jadi akan diberikan.
Penjagaan 24 jam, serta layanan transportasi.
Jadi Francisco, tentu akan kita nantikan.
Polres Metro Jakarta Barat terkait dengan
Dan disangkakan dengan pasal pemerasan.
Dari pihak kepolisian, apakah sudah diterangkan mungkin?
Masih terus digali oleh polisi, termasuk juga.
Apakah ini merupakan sindikat? Karena
Pantau bersama dari hasil pendalaman polisi.
Motif maupun juga modus operandi.
Nantinya akan masih dicari oleh.
Oktaviani yang melaporkan langsung dari Polres.
Jakarta Barat terkait kasus penculikan.